Mahkamah Agung kembali mencabut beberapa pasal dalam Permenhub nomor 108 tahun 2000.
Pencabutan ini pun menuai banyak tanggapan.
Kemenhub memastikan akan melakukan pengkajian agar transportasi mendapatkan payung hukum yang adil.
Tanpa bertentangan dengan taksi konvensional.
Mahkamah Agung resmi mencabut Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108 Tahun 2017.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Khususnya untuk layanan roda 4.
Beberapa pasal yang dicabut mengatur kewajiban besaran tarif.
Kewajiban pemasangan stiker.
Kelengkapan dokumen perjalanan.
Dan ukuran tulisan identitas kendaraan.
Kementerian Perhubungan telah menyiapkan draft revisi usai pencabutan peraturan tersebut.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memastikan akan tunduk.
Dan mencari jalan tengah untuk kesejahteraan.
Baik transportasi online maupun konvensional.
Bagian dari institusi akan tunduk pada peraturan itu.
Kami sedang pelajari dan insya Allah kurang dari satu minggu.
Kami bisa memberikan suatu rekomendasi.
Yang penting kita selalu ingin menjadikan semua stakeholder dari transportasi.
Mempunyai suatu kesempatan yang sama dengan pemain-pemain yang non online.

Ini ditanggapi penyedia jasa transportasi online.
Grab Indonesia akan berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan.
Meminta mengkaji keputusan Mahkamah Agung.
Agar mendapatkan payung hukum transportasi online.
Keputusan MA ini tidak mencabut legalitas dari kendaraan online.
Atau car sharing ya di sini ya.
Tapi hanya mencabut beberapa komponen dari aturan tersebut.
Jadi tentunya hal ini kami masih mempelajari pada saat ini.
Dan akan berkoordinasi dengan pihak Kementerian Perhubungan.
Senada dengan Gojek, pada detik.com pihaknya menyatakan menghormati keputusan MA.
Dan menantikan salinan putusan tersebut untuk mengetahui hukum serta dampak bagi mitra dan pengguna jasa Gojek.
Putusan ini akan berdampak di beberapa daerah, salah satunya Surabaya.
Puluhan pengemudi transportasi online Surabaya menggunduli rambut sebagai ungkapan syukur atas pencabutan Permenhub tersebut.
Mereka lega karena sebelumnya merasa dibatasi oleh poin peraturan yang ada.
Sebaliknya, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyayangkan pencabutan payung hukum tersebut.
Karena ada pasal yang mengatur taksi online yang wajib melaksanakan ujikir.
Aturan ini dinilai Risma sangat penting untuk keamanan kendaraan.
Karena menyangkut kelayakan kendaraan tersebut sebagai angkutan umum.
Dengan putusan ini, maka taksi daring kembali tidak punya payung hukum dan sama dengan angkutan plat hitam.
MA menyatakan beberapa poin dalam Permenhub nomor 108 tahun 2017 itu menghambat pertumbuhan usaha kecil, mikro, dan menengah.